Agropinus Rumatora atau Nuske selaku korban perusakan menyatakan akan menempuh jalan damai terkait kasus yang menimpa dirinya.
Nuske berencana akan mengumpulkan keluarga besarnya untuk rekonsiliasi.
Nuske sendiri Selasa siang dimintai keterangan oleh pihak Polda Metro Jaya terkait kasus perusakan rumahnya.
Damai lah, mau ngapain lagi, kita ini keluarga kok, harus damai. Dia sudah lakukan, saya udah, barang saya sudah selesai, tapi saya sudah menerima, saya memaklumi apa mungkin emosi dia, sudah selesai.
Jadi ke depannya harus damai. Saya akan kumpulkan adik-adik saya yang lain, kalau bisa seluruh orang Kei yang ada di Jakarta.
Sementara itu, Polda Metro Jaya menyatakan 7 anak buah John Kei melakukan pembacokan di Kosambi yang menewaskan satu orang.
Orang lainnya menyerang dan melakukan penembakan. Polisi pun telah menetapkan 30 orang tersangka termasuk John Kei dari kedua kasus tersebut.
Dari hasil pengembangan pemeriksaan yang kita lakukan, ada beberapa temuan-temuan yang baru yang kita dapat.
Yang pertama, bagaimana mereka merencanakan aksi ini, ya, mulai dari mereka mengumpulkan, kemudian mengarahkan, membagi tugas peran masing-masing.
Sampai membagi beberapa klaster-klaster yang ada.
Klaster pertama daerah Kosambi, ya, kita namakan klaster saja ya, daerah Kosambi.
Kemudian klaster kedua.
Adalah daerah Grand Lake.
Saat ditemui di Polda Metro Jaya, John Refra Kei melalui kuasa hukumnya membantah telah memerintahkan anak buahnya.
Untuk melakukan penyerangan di perumahan Green Lake City dan juga pembunuhan terhadap satu orang di kawasan Kosambi.
Pihak kuasa hukum menilai tidak ada bukti yang menunjukkan bahwa John Kei menyuruh melakukan pembunuhan dan pembacokan.
Tentu itu kami membantah karena tidak ada bukti sama sekali, tapi tetap ini masih dalam penyidikan.
Jadi biarkanlah diuji dulu oleh penyidik, kita lihat nanti seperti apa perkembangannya. John Kei dan 29
Dan anak buahnya diringkus oleh jajaran Ditreskrimum Polda Metro Jaya setelah melakukan penembakan dan pembacokan di perumahan Green Lake City, Tangerang dan Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana sempat menyebut bahwa penyerangan tersebut diperintahkan langsung oleh John Kei yang baru bebas dari Lapas Nusa Kambangan akhir tahun lalu.
Kisruh pembagian hasil.
Penjualan tanah antara John Kei dan saudaranya Nus Kei diduga melatar belakangi aksi penyerangan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.